Ya udah sih itu gak usah dibahas bisa kan?
Yang penting kita sekarang udah sampai dengan selamat, dengan aman dan nyaman.
Ngapain gak ada nyaman-nyaman sama sekali, tau gak?
Nyaman kan lo peluk gue?
Gak tau apa bedanya pegangan dan meluk, tau gak? Gak usah GR lu jadi botol kecap.
Ih, lo bisa gak sih gak usah ngebut-ngebut, gue tau kita udah telat.
Ya udah santai aja, lu percaya aja sama gue.
Santai, gue gak bisa santai, tau gak?
Gue kepikiran terus sama rencana Arin.
Mana yang harus gue pilih?
Porsi, cilok, somai, atau es campur?
Apaan sih lo? Bisa gak sih gak usah ngagetin kayak gitu? Ah.
Ya ampun kawan.
Beta ini dari tadi bicara dari huruf A sampai Z.
Lengkap sama subjek, predikat, objek, dan keterangan.
Tapi ale dari tadi diam saja.
Ada masalah kah?
Ya, oh enggak.
Cuman ngantuk semalam main game sampai pagi.
Ale ini toh punya kebiasaan buruk itu.
Biar ale tidak mau ngantuk toh, jawab beta punya pertanyaan dulu.
Jadi sekarang ini kan IPS sudah hancur toh.
Ada dua kubu.
Jadi ale harus memilih.
Mau tetap stay dengan beta dan kawan-kawan di sini.
Atau ale pilih kubu Farel?
Div, lo semua itu sahabat gua, Div.
Ya gak mungkin lah gue pilih salah satu.
Gue mau berteman sama lo semua.
Ale ini to paling susah sekali buat keputusan e.
Ya sudah, begini saja.
Hari ini beta kasih ale kesempatan terakhir untuk memilih.
Mau tetap stay dengan beta dan kawan-kawan di sini?
Atau pilih kubu Farel?
Kalau seandainya ale pilih beta dan kawan-kawan.
Ale harus mendukung beta untuk menentang hubungan Rifki dan Michelle.
Karena anak IPA dilarang berpacaran dengan anak IPS, kawan.
Ya gue pikirin nanti ya.
Jang talalu lama-lama berpikir e.
Kedaulatan negara IPS ini hancur.
Main apa tadi?
Ale, di.
Gue harus pura-pura gak peduli sama Rara.
Nona, kita adu suit, mau kah?
Berani tidak? Kalau siapa yang kalah dapat coret.
Hai Rara.
Nggak keberatan kan kalau kita duduk di sini?
Ya pasti enggak lah, Rin.
Siapa sih yang keberatan kalau duduk di sini?
Yang ada anak-anak itu seneng banget lo deketin.
Ya secara kan lo sering traktir kita di kantin.
Aku masih di sekolah, cuman ini lagi jam istirahat.
Daddy masih di Milan?
Oh iya, gak apa-apa sih.
Cuma nanti jangan lupa ya beli oleh-oleh buat aku.
Aku lagi pengen tas sih, cuman tasnya tuh belum ada di Indo.
Terakhir aku cek harganya 1.800 dolar. Murah kan?
Dad, beli tasnya dua ya.
Nanti aku bakal share warna yang aku mau.
Astaga Dragon, lo serius mau kasih gue tas branded dari bokap lo?
Kalau lo mau gak apa-apa, tinggal minta aja ke gue.
Gue udah biasa kok ngasih teman-teman barang branded.
Aigo, lo tuh emang bener-bener ya crazy rich-nya SMA Garuda.
Apa pun yang lo pengen, pasti dikabulin sama bokap lo.
Oh ya jelas dong. Makanya lo tuh kalau mau temenan, temenan orang kayak gue.
Lihat tuh, mentok-mentok dia cuma bisa jadi waiter part time di cafe.
Ya udah sih itu gak usah dibahas bisa kan?
Yang penting kita sekarang udah sampai dengan selamat, dengan aman dan nyaman.
Ngapain gak ada nyaman-nyaman sama sekali, tau gak?
Nyaman kan lo peluk gue?
Ih, lu gak tau apa bedanya pegangan dan meluk, tau gak? Gak usah GR lu jadi botol kecap.
Eh, umur lu berapa sih? Yang tadi lu lakuin apa? Meluk kan?
Udah deh, gak usah denial.
Karena gue takut.
Allah, denial terus kerupuk.
Kenapa lagi sih kita udah telat tau gak, Rifki?
Lihat jam, lo gak bisa lihat ini jam berapa?
Iya, gue tahu, tapi ini bensin gue ini.
Ya udah sih, untungnya udah sampe.
Eh, tapi kita tuh kan partner ya?
Harus kompak kan?
Iya kompak emang.
Paham gak maksud gue?
Bikin capek banget lo.
Makasih banget ya udah dibantuin dorong nih.
Kulit, kerupuk kulit itu baik hati banget ya ternyata ya.
Aduh, kok berat banget sih?
Masa berat? Cepetan, kita udah telat, Rifki. Gak lucu.
Lu dorongnya yang bener dong.
Lepas remnya enggak?
Apa sih lewat sini?
Lewat sini lah, biasanya itu kan di mana-mana kanan.
Ih, ngaco lewat sini.
Udah, nurut sama gue lewat sini.
Gue gak mau nurut sama lo karena setiap nurut sama lo pasti salah, tau gak?
Kan gue bilang juga apa kan?
Gak mau nurut sih sama gue?
Bentar lagi kan sampai.
Enggak, gue lewat situ aja.
Banget jadi orang.
Tuh kan mati.
Udah lewat sini aja.
Mau kompetisi kan?
malah jadi makin lama